Ratusan buruh mendorong sepeda motor sejauh 2 km sebagai bentuk protes menuntut kenaikan upah minimum.
Aksi ini berlangsung di Kabupaten Tangerang, Banten pada Selasa siang.
Ratusan buruh dari berbagai serikat pekerja ini mendorong motor menuju kantor Dinas Tenaga Kerja.
Buruh meminta pemerintah menaikkan upah minimum kabupaten kota.
Sebesar 24,5% atau dari Rp4.200.000 menjadi Rp4.516.000.

Pemerintah dalam hal ini terkait dengan aturan-aturan termasuk yaitu penetapan upah itu keluar dari PP 36. Berapa persen, Bang?
Tuntutan dari kami, kalau hasil dari survei pasar yang dilakukan oleh Aliansi Rakyat Tangerang Raya, Altar, itu 24,5% yang dituntut oleh kami.